Kalau ada yang bisa aku bantu, jangan sungkan kasih tahu ya.
Kebayang sih repotnya kamu ngurus pasangan yang positif COVID di rumah.
Di satu sisi, kamu kepikiran kondisi orang terkasih yang lagi susah payah cari akses rumah sakit.
Di sisi lain, kamu juga lagi berusaha nggak cemas.
Menjaga diri dan anakmu biar nggak ketularan.
Apalagi anakmu kan masih kecil.
Saat sulit kayak gini, saling bantu dan saling jaga udah sewajarnya dilakukan.
Karena setiap bantuan kecil yang kita kasih mungkin bisa meringankan beban yang lainnya.
Syukurnya masih banyak orang baik di sekitar kita.
Maaf ya kalau aku gak bisa nemenin kamu.
Tapi doaku selalu menyertai kok.
Tadi aku beli di e-commerce. Kebetulan ada pilihan pembayaran pakai QRIS.
Jadi nggak perlu keluar rumah deh.
Diminum ya vitaminnya, biar kamu tetap sehat dan bisa ngerawat pasanganmu sampai sembuh.
Nanti kalau pandemi udah berlalu, aku mampir ke rumah deh.